2 hari memasuki libur Natal serta mendekati perayaan Tahun Baru,
Stasiun Gambir ramai dikunjungi para pemudik untuk berlibur ke kampung halaman.
Termasuk mantan Presiden Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang berlibur ke Pekalongan, Jawa Tengah.
Dengan menggunakan jasa kereta api untuk menghindari perayaan Hari Maulid Nabi.
Mantan Presiden Indonesia ke-6, Susilo Bambang Yudhoyono.
Sabtu sore memanfaatkan jasa kereta api di Stasiun Gambir, Jakarta Pusat.
Untuk mengisi waktu liburnya dengan mendatangi Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Bersama rombongan, SBY akan bersilaturahmi dengan para sahabatnya.
Sekaligus menghadiri acara Maulid Nabi.
Sekitar pukul 2 siang, SBY bersama rombongan berangkat.
Dengan menggunakan kereta Argo Muria tujuan Jakarta Semarang menuju Pekalongan.
Di Pekalongan, semalam di Cirebon, kemudian balik lagi.